Kamu tuh di mana. Ya makanya aku nyamperin kamu ke sini. Ya, pokoknya aku janji aku selalu akan nemenin kamu. Aku juga selalu akan lindungin.
Kamu, Li. Makasih ya, Dri. Apa-apaan sih? Lia! Lepasin! Aku sudah bilang, kamu tidak boleh bergaul dengan orang sembarangan, Lia.
Kamu tuh pimpinan perusahaan yang besar.
Pak, Adit itu teman saya.
Itu bukan orang sembarangan, Pak.
Saya sama dia tuh udah temenan.
Mbak, Mbak, masuk Mbak. Mbak. Masuk, Mbak.
Udah jamnya, Bu.
Iya, silakan, Mbak.
Bu.
Ibu yang kuat ya.
Ibu harus bertahan di sini, Bu.
Serahkan surat ini ke pengacara saya.
Surat ini isinya sangat penting.
Surat apa nih?
Isi surat itu.
Karena semuanya sudah mengira.
Saya sudah meninggal.
Pastinya harta saya akan jatuh di
Tangan Yos. Dan saya tidak mau itu. Karena kalau dia memiliki semuanya, dia pasti akan
Ngebebasin Ranti, ngurus Lia, bahkan mereka akan bersatu kembali. Saya tidak mau itu.
Jadi isi surat ini, pengalihan harta saya jadi atas nama kamu.
Tapi ingat, harta ini tetap milik saya. Dan ini saya cuma titip ke kamu.
Kamu tidak punya hak untuk memakainya. Karena hanya saya yang bisa memakainya.
Ya, beres-beres, Bu. Saya ngerti. Udah Ibu jangan khawatir, tenang aja.
Semua bakal baik-baik saja.
Ini saya antar sekarang ya, Bu ya.
Kaya raya. Ibu tuh ngomong apaan sih? Emangnya ibu mau dapat uang dari mana?
Pokoknya lu tenang aja dah. Pokoknya mulai sekarang hidup kita bakal enak.
Sekarang gue mesti ke rumah Bu Ingrid, kagak boleh telat.
Baiklah, Pak Yos, John, dan Mercy, saya akan bacakan surat wasiat Ibu Ingrid.
ngapain kamu di sini

Ibu Ingrid sebelum meninggal sempat merubah surat wasiatnya.
Yang di tangan saya ini adalah surat wasiat yang baru.
Di surat ini Ibu Ingrid menyatakan bahwa dia merasa kecewa.
Dan tidak merasa disayangi oleh Pak Yos sebagai suami.
Pak Yos dianggap lalai menjalankan peran sebagai kepala rumah tangga.
Dan sudah menyakiti Ibu Ingrid secara batin.
Oleh sebab itu, Ibu Ingrid tidak ingin seluruh hartanya jatuh ke tangan Pak Yos.
Ibu Ingrid mewasiatkan seluruh hartanya dikuasakan kepada orang kepercayaannya, yaitu.
Dan Ibu Ingrid ingin Juan dan Mercy menikmati hartanya, tapi di bawah pengelolaan dan pengawasan Ibu Sari.
Enggak, ini semua tuh nggak mungkin. Kak Juan, ini tuh nggak mungkin. Papa, nggak mungkin.
Iya kan? Enggak, semua itu nggak benar.
Aku
pak pasti bapak salah baca kan
tidak semua itu tidak benar
Kamu kenapa sih sedih?
Kok kamu bisa di sini sih?
Ya, aku kan tahu kamu tuh di mana.
Pokoknya aku janji aku selalu akan nemenin kamu.
Aku juga selalu akan lindungin kamu, Li.
Eh, apa-apaan sih?
Aku sudah bilang, kamu tidak boleh bergaul dengan orang sembarangan, Lia.
Kamu tuh pimpinan perusahaan yang besar.
Pak, Adil itu teman saya.
Itu bukan orang sembarangan, Pak.
Sama dia tuh udah temenan.
Pengacara tuh gak ada hak untuk misahin kita, tau gak?
Sekarang status kamu sudah lain nih.
Mungkin aku tuh udah gak pantas bergaul sama kamu.
Mendingan sekarang aku pergi.
Sudah, sudah, Lia, sudah.
Kita masih banyak urusan yang lain.
Tidak ada waktu ngurusi masa seperti ini.
Bukannya.
Saya menginginkan harta Ingrid atau apa.
Apa Anda tidak merasakan yang aneh tentang surat wasiat itu?
Ulasari atau surat wasiat palsu begitu?
Sebenarnya saya juga agak ragu keaslian surat ini.
Tapi Bapak nggak usah khawatir.
Saya akan selidiki keaslian surat.
bapak tidak perlu khawatir
saya akan sedikit keaslian surat ini
Saya pastikan tidak akan ada proses pengalihan harta.
Baik, terima kasih.
Saya nggak nyangka loh, Non Mercy dan Juan.
Ibu kalian tuh bisa jadi segila gitu ya.